Video amatir milik warga yang banyak beredar di media sosial ini memperlihatkan situasi setelah kecelakaan.
Yang merenggut seorang bocah di Bone, Sulawesi Selatan pada Selasa 1 Juni lalu.
Bocah berusia 8 tahun tersebut meninggal setelah terlindas truk pengangkut pasir.
Yang hendak membongkar muatan di Jalan Sambaloge Baru, Tanete Riattang, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Pada saat atret, sopir tidak melihat yang atas korban atas nama Agung jatuh.
Akhirnya tertindas ban belakang, jadi akhirnya menimbulkan laka lantas dan korban meninggal di TKP.
Guna menghindari amukan warga, sopir pun langsung kabur dan menyerahkan diri ke polisi.
Kepolisian Satlantas Polres Bone saat dihubungi terpisah menyatakan.
Pihaknya masih melakukan pemeriksaan kasus ini. Zulkifli Natsir, Bone.